Sebanyak 31 pasangan bukan suami istri terjaring razia yang digelar petugas Satpol PP dan BNNK.
Di sejumlah rumah kos Minggu malam.
8 penghuni di antaranya dinyatakan positif mengkonsumsi narkoba.
Dan dua lainnya mengidap penyakit HIV/AIDS.
Petugas gabungan dari Badan Narkotika Nasional dan Satpol PP Kota Mojokerto.
Minggu malam menyisir sejumlah kamar kos di Jalan Raden Wijaya.
Dalam razia ini, petugas mendapati beberapa pasangan bukan suami istri.
Tengah berada di dalam kamar.
Satu pasangan di antaranya sempat terlibat adu mulut dengan petugas.
Karena menolak dimintai keterangan.
Setelah dibujuk, mereka akhirnya berhasil dibawa ke mobil patroli.
Selain memeriksa kartu identitas penghuni.
Petugas juga menggeledah sejumlah barang yang ditengarai sebagai narkoba.
Dari razia ini, 8 penghuni terindikasi mengkonsumsi narkoba.
Sedangkan dua lainnya positif mengidap penyakit HIV AIDS.
Lucunya itu dari kemarin dan sampai hari ini.
Mereka itu tidak tahu tentang sabu.
Semua bilangnya itu minum jamu.
Nah, tindak lanjutnya pasti kami tetap akan lakukan asesmen, Mas.
dan juga kita akan melakukan penyelidikan lebih lanjut
meskipun kami tidak menemukan barang bukti
berita terkini mengenai penyelidikan hiv aids
berita terkini mengenai penyelidikan hiv aids

Narkoba akan terus digelar untuk menekan kasus tindak asusila terhadap peredaran narkoba.
Baik di rumah kos, hotel, maupun warung remang-remang.